Katanya penerbit itu beli naskah kamu.
Tapi karena menurut aku penulisan kamu lumayan bagus.
Gak ada salahnya kalau kita kerjasama.
Yang aku dengar begitu.
Ya, tapi kan kamu itu termasuk penulis baru.
Oke, ya bagiku sih nggak masalah.
Karena uang bukan tujuan utamaku.
Gak usah, makasih.
Cerita di naskah kamu itu kayak cerita tentang kita ya.
Iya, kan aku udah bilang.
Masih nyariin aku.
Tapi kamu gak masalah kan kalau kisah kita aku jadiin buku?
Enggak, enggak sama sekali.
Justru aku seneng.
Dan aku nggak nyangka ternyata kamu bisa nulis.
Jago banget lagi.
Ya enggak lah, aku juga masih belajar kok.
Ya, tapi kamu harus nungguin buku kamu itu buat diterbitin.
Tapi kamu tenang aja.
Buku kamu itu udah masuk dalam list cetak.
Karena ada beberapa buku yang udah harus dicetak. Nggak apa-apa.
Pokoknya aku benci.

Yaudah, aku pamit dulu ya.
Kamu minta cerai sama aku.
Jadi selama ini kamu selingkuh di belakang aku.
Kamu tuh apa-apaan sih?
Kalaupun aku minta cerai dari kamu.
Itu semua gara-gara kamu.
Santi mau ke mana kamu?
Sebenarnya kedatangan saya kemari ini.
Untuk menanyakan kabar Bimo, Pak.
Soalnya dia sudah beberapa hari.
Tidak masuk kerja.
Kira-kira ada apa ya dengan Bimo?
Apa saya salah ucap?
saya cuma berharap
Dengan keadaan rumah tangga anak saya.
Ngelak, ha?
Jelas lu selingkuh.
Jelas-jelas kamu yang selingkuh.
Kamu masih menuduh aku yang salah.
Emang semua salah kamu.
Lalu siapa lagi?
Mau kamu apa sekarang?
Aku ceraikan kamu sekarang juga.
Vin, tenang dulu sebentar, Vin.
Aku akan urus perceraian kita secepatnya.
tunggu transperson lagi
andai lebih selama
Kamu tuh harus mencoba mempertahankan pernikahan kamu.
Kalaupun sampai aku suka sama laki-laki lain.
Itu semua karena Bimo.
Biasanya penerbit itu beli naskah kamu.
Tapi karena menurut aku penulisan kamu lumayan bagus.
Gak ada salahnya kalau kita kerjasama.
Yang aku dengar begitu.
Ya, tapi kan kamu itu termasuk penulis baru.
Ya, bagiku sih nggak masalah.
Karena uang bukan tujuan utamaku.
Kamu ingat gak?
Ini hari apa?
Kamu beneran lupa?
Ini hari jadian kita.
Tepat di tanggal ini.
Kamu gak ingat?
Ini hari yang spesial.
Jadi kita harus rayain.
Tapi kan kita lagi ada di tengah.
Jadi kita berangkat sekarang.
Jadi karena laki-laki ini yang membuat Santi berubah. Oh, tak pernah kusangkali.
Kehilafanku yang kini membuatmu jauh.
Terlambat aku membuat kau mengerti.
Hati ini telah menyesal.
Sungguh ku mohon untuk kesekian kali.
Maafkan dan terima ku kembali.
Demi cinta ku bersumpah biar.
Kamu belum cerita tentang suami kamu.
Buat apa? Nggak penting.
Kamu lebih baik kok dari dia.
Ya, tapi permasalahannya buat dia tuh apa?
Ya, aku tahu. Aku salah mencintai kamu.
Aku juga minta maaf karena aku terlalu cinta sama kamu.
Dia.
aku pernah bisa mengerti